Sementara itu, Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo memastikan bahwa kelompok bersenjata yang menyandera 3 WNI merupakan kelompok Abu Sayyaf.
Kelompok Abu Sayyaf menyasar warga negara Indonesia padahal lokasi pembajakan berada di perairan Malaysia dan menggunakan kapal Malaysia.
Sejauh ini pemerintah sedang melakukan operasi intelijen dan menunggu izin dari Filipina untuk melakukan operasi militer.
Benar telah terjadi penculikan, kemudian yang sangat disesalkan itu penculikan di wilayah Malaysia.
Yang menculik adalah Abu Sayyaf, kelompoknya Abu Sayyaf, dibawa ke Filipina, kan gitu.
Kemudian yang suasana yang sangat saya sesalkan adalah mereka memilih.
Di dalam kapal nelayan itu ada 7. Setelah dicek semuanya yang mempunyai paspor Indonesia yang diambil, yang diculik.
Jadi itu yang sangat saya sesalkan. Ada apa sebenarnya Abu Sayyaf dengan Indonesia?
Maka di sini saya sampaikan bahwa apa pun akan saya lakukan untuk melakukan pembebasan.